Menghancurkan rumah penduduk. Lawanmu adalah aku. Kurang ajar. Aku akan segera mengakhiri.
Pertarungan ini. Jika terlalu lama aku menghadapi Siliwangi, tenaga dalamku pasti akan terkuras habis.
Ajian Banyu Maruta. Baik, aku akan menggunakan ajian yang sama untuk melawannya. Aku harus menemukan.
Kelemahan makhluk ini. Mungkin kelemahannya ada pada tubuhnya. Benda apa itu yang menancap di kepalanya?
Itu adalah kelemahannya.
Makhluk itu berubah menjadi tombak ini. Ini pasti tombak sakti. Aku harus membawanya.
Ambuing, ambuing.
Gusti Hyang Agung, dadah teuing gerakan.
Kesaktian dan kanuraganmu tidak merubah watak bijakmu, Ger.
Karunya be. Karunya.
Malah menyengsarakan diri kamu sendiri.
Bicaralah terus, aku tidak peduli.
Aku akan menghajarmu sampai kau tidak bisa bangun lagi.
Kau murid durhaka.
Biar.
Aku yang menghadapinya, Resi.
Baik.
kau akan menghadapinya rasul
Prabu.
Kakek guru, aku telah berhasil mendapatkan tombak ini.
Bagaimana caranya Raden mendapatkan tombak ini?
Dan bagaimana caranya Raden bisa mengalahkan makhluk aneh itu?
Entahlah, kakek guru.
Aku memukul kepala makhluk itu.
Hingga makhluk itu berubah menjadi tombak ini.
Itu berarti Raden sudah bisa mengalahkan Balapati.
Nanti tombak Balapati akan berubah wujud seperti tombak ini.
Raden sudah tahu kelemahan Balapati.
Gunakan tombak itu untuk melawan Balapati.
Sekarang aku mengerti maksud kakek guru.
Pulanglah ke Pajajaran.
Lawan Balapati. Bunda ikut, nak. Sebaiknya.
Gusti Ratu.
Istirahatlah dulu di sini.
Karena Gusti Ratu belum pulih.
Benar.
Ibunda akan menunggumu di sini.

aku mohon panggil pergiolia
Mohon doanya, Ibunda.
Biar aku yang menghadapinya, Resi.
Jika.
Gimana kalau ajianku yang satu?
Ajian Brajamusti.
Jika dia menggunakan ajian itu.
Aku pun akan menggunakan ajian yang sama.
Kau ingin melawanku dengan ajian yang sama.
Kita buktikan siapa yang lebih kuat di antara kita.
kau akan menang
Kuakui kau memang kuat, Siliwangi.
Ajian-ajian yang kau miliki sekarang berkembang pesat.
Dia jauh lebih kuat dari
aku harus mengalahkannya
Aku harus lebih berhati-hati.
Aku akan kewalahan menghadapi.
Aku harus mencari jalan lain untuk mengalahkannya.

aku harus mencari jalan lain untuk mengalahkannya
Kau menghancurkan rumah penduduk.
Lawanmu adalah aku.
Aku akan segera mengakhiri pertarungan ini.
Jika terlalu lama aku menghadapi Siliwangi.
Tenaga dalamku pasti akan terkuras habis.
Ajian.

Baik.
Aku akan menggunakan ajian yang sama untuk melawannya.
Aku akan menang.

lalu adalah yang sedang mengilangkanmu

Lebih baik aku menyelamatkan diri. Jika